Presiden Joko Widodo menyatakan penyusunan kabinet di pemerintahan mendatang merupakan hak prerogatif Prabowo Subianto sebagai presiden terpilih.
Jokowi merespon soal penyusunan kabinet pemerintahan mendatang.
Presiden Jokowi, Saudara, tegaskan penyusunan kabinet 100% adalah hak prerogatif presiden terpilih.
Namun Jokowi mengakui saran soal kabinet bisa saja diberikan jika ada permintaan dari Presiden terpilih Prabowo Subianto.
Kalau nggak dimintai saran, ikut-ikutan nimbrung, nah itu yang nggak boleh.